Kepulan asap hitam tebal dan pekat terlihat dari kejauhan membumbung tinggi ke udara pada Minggu.
Asap tersebut berasal dari wilayah tempat pembuangan sampah akhir di TPA Cikolotok Purwakarta, Jawa Barat.
Sejumlah saksi mata di lokasi menyebut api di TPA Cikolotok kembali berkobar sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Membesarnya kebakaran di TPA Cikolotok diduga dipicu oleh cuaca terik, tiupan angin kencang dan bahan yang mudah terbakar yang membuat api kembali menyala dari sisa kebakaran sebelumnya.
Kebakaran di TPA Cikolotok kali ini berpindah ke bagian barat laut.
Diketahui pada Kamis pekan lalu, kebakaran sempat terjadi di bagian timur dan selatan TPA, namun oleh Komandan Peleton Pemadam Kebakaran Purwakarta, Aum Ahmad Karsid, kebakaran tersebut dinyatakan telah padam. Bah, tadi jam berapa sih?
Dari sebelah mana, Pak?
Penyebabnya apa sih itu?
Penyebabnya apa sih?
Emang sebelumnya belum padam, masih Masih mengepul. Belum, belum, belum. Iya.
Ada angin terus membesar lagi.
Masih pada Minggu memasuki hari keempat kebakaran TPA Suwung Denpasar, Bali, kepulan asap masih terlihat.
Proses pemadaman terus dilakukan.
Dengan mengerahkan belasan unit mobil pemadam kebakaran serta dua armada helikopter waterbombing.
Hingga Minggu siang, 57 orang telah mengungsi akibat kepungan kabut asap dari kebakaran TPA.
Warga yang didominasi ibu-ibu dan anak-anak ini sementara tinggal di kantor Kelurahan Serangan hingga rumah mereka terbebas dari kepungan asap.
Tadi pagi ya nambah lagi sampai terakhir ini.
Jadi dengan jumlah KK 15.
Dan harapan kita semua pengungsian ini ya kita sudah bisa tampung di sini dan mudah-mudahan sehat semuanya.
Untuk mengantisipasi bertambahnya jumlah pengungsi, tenda darurat sudah didirikan di lapangan sekitar kantor kelurahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.